Setelah ditetapkan tersangka oleh Mabes Polri,
Sopir Irjen Pol Ferdy Sambo Kuat Ma'ruf sempat ingin melarikan diri.
Namun kepolisian berhasil menangkap.
Tanggal 7, Saudara Richard mengakui perbuatannya.
Kemudian Saudara Riki dan Saudara Kuat juga ditetapkan tersangka.
Saudara Kuat sempat akan melarikan diri namun diamankan dan berhasil ditangkap.
Berdasarkan pengakuan dari tiga tersangka tersebut,
Maka saudara FS akhirnya mengakui segala perbuatannya.
Agustus 2022 kami umumkan penetapan saudara FS.
Sebagai tersangka penembakan terhadap almarhum J.